Gempa, gempa, gempa.
Dot, dot, dot, dot, dot, dot, dot, dot, berhenti, dot, dot, dot. Jangan kencang-kencang. Tuh, tuh, tuh. Jangan jadi gue.
Selamatkan diri, Dap. Semuanya tenang, istighfar, istighfar. Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, semuanya tenang. Nggak usah panik, nggak usah panik, Nggak usah panik. Semuanya tenang, gempa udah nggak ada. Tenang, Butet, Butet, tenang, ayo tenang. Tenang semuanya, gempa udah nggak ada ya. Insya Allah kita semua aman ya. Tenang semuanya.
Ustadz, lebih baik sekarang kita doa sama-sama Ustadz untuk keselamatan kita semua. Ya anak-anakku sekalian.
Ketika ada gempa, Rasulullah mengajarkan kepada kita untuk berdoa. Ikuti Ustadz ya. Sama-sama.
Ya Allah, kami memohon kepadamu, Ya Allah, kami memohon kepadamu kebaikan kebaikan atas apa yang
Terjadi. Atas apa yang terjadi. Dan kebaikan. Dan kebaikan. Di dalamnya. Di dalamnya. Dan aku memohon kepadamu ya Allah.
Dan aku memohon kepadamu ya Allah atas apa yang Kau turunkan kepada kami. Atas apa yang Kau turunkan kepada kami.
Ya Allah, Ya Allah, kami memohon perlindungan kepadamu. Kami memohon perlindungan kepadamu.
Atas apa yang kau kirimkan kepada kami. Atas apa yang kau kirimkan kepada kami. Amin ya.
Rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya udah, sekarang semuanya boleh duduk yang tenang ya. Ayo semuanya boleh.
Duduk sekarang. Ya, nanti kalau ada gempa susulan tetap harus waspada ya, ingat ya. Semuanya nggak usah panik, tenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Satpam, Sobri, Indra, Lukman, kalian kenapa masih goyang-goyang? Kan gempanya udah nggak ada. Oh, udah nggak.
Gempa, Pak Ustadz? Udah enggak, coba deh kalian rasain. Ya kata kali masih gempa. Soalnya mah tadi gempanya kenceng.
Banget bukan gitu anak-anak? Iya, bener banget tuh. Tapi alhamdulillah.
Sih kalau udah nggak gempa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masih gempa nggak sih? Masih gempa nggak sih ini? Pakde, Pakde, Positi. Ya Ustadz udah nggak. Masih gempa nggak?
Oke, semuanya tenang Pak De. Gempanya sudah nggak ada lagi, nggak kerasa lagi. Sekarang semuanya.
Untuk antisipasi kumpul di luar ruangan. Alhamdulillah kita semua udah selamat ya.
Untung taruh di kepala.
Kalau di belakang?
Aja.
Lagi panik begini.
Ini udah kumpul semua kan?
Alhamdulillah udah kumpul semua insya Allah. Udah aman nih.
Udah aman ya?
Ada yang kurang, Pak Ustadz.
Dulu tuh nih.
Tiba runtuhan pas gempa tadi.
Pak Ustadz.
Saya
Hei, gempa susulan.
Aduh, dah, bismillah Pak De.
Apa yang mesti saya lakukan, Pak Ustadz?
Astagfirullahaladzim.
pak d malah gepal lagi gepal lagi pak d
Sandung. Haikal, Dodot, Dodot, mana tuh dia tuh, Pade? Haikal, Dodot. Haikal, Dodot, mana? Aduh ya Allah, di mana mereka?
Tuh. Haikal, Dodot. Haikal. Dodot.
Bikin panik orang tua aja.
Kita ngumpet di kolong, Ustaz, Pak De. Iya, Pak De, biar aman. Oh, ya nggak apa-apa. Ke sekolah lewat rumahnya Pak Camat.
Alhamdulillah kalian semua selamat. Kalau udah selamat ke Ciputat beli peniti. Artinya cepat.
Cepat bawa ke ruang security. Yuk kita amanin. Ayo.
Semuanya makanan sebentar lagi datang karena kita mau makan.
Ya, tapi tenang, Empo bakal bikinin sarapan yang terbaik buat kalian.
Apaan tuh, Positi?
Positi kan tahu kalian itu tidur selama 8 jam.
Itu sama aja badan kita lagi berpuasa.
Makanya banyak energi di dalam tubuh kita yang berkurang.
Emang iya kan?
ya allah ya allah
Gempa, gempa, gempa. Gempa, gempa. Gempa, gempa, cepetan.
Ayo berlindung, bersembunyi.
Gempa di mana, Pak Ustadz?
Enggak.
Saya nggak ketipu tuh, saya nggak ketipu sama sekali.
Justru saya itu tadi memberikan contoh kepada seluruh santriwan yang ada di sini.
Bagaimana caranya ketika gempa itu datang?
Kita harus sigap dan siap dalam kondisi apa pun.
Kalau ada gempa langsung bersembunyi di bawah tempat yang padat dan keras.
Bukan begitu Ustadz?
Tapi mukanya sampai panik amat ya.
Tenang, tenang, tenang semuanya.
Tapi benar juga loh apa yang dikatakan Ustadz Musa ya.
Jadi kita harus selalu waspada.
Waspada dalam kondisi apa pun ya.
ini pada nggak mau nih energinya nih
Siti pikirin lagi.
Positi, saya juga ya Positi. Saya juga ya Positi ya. Assalamualaikum Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Di kampung sebelah, Pak Ustadz, ada bencana kena gempa.
Semuanya pada menikah.
Ya kalau menikah bukan bencana dong, itu kan ibadah.
Dah Pak Ustadz, Pak Ustadz ya.
Bagaimana sih? Bukannya didoain, disumpahin.
Begini Pak Satpam.
Jadi ucapan istirjo itu atau yang biasa kita sebut.
Itu bukan hanya kalau ada orang meninggal saja.
Tapi disunahkan juga kalau ada orang-orang yang terkena musibah.
Maka kita mengucapkan istirjo.
Contoh, nih kalau dompet Pak Satpam hilang.
Nah, boleh tuh Pak Satpam ngucapin.
Wah, gimana sih Pak Srikiti?
Orang udah ngejelasin panjang lebar bukan dibuka pikirannya.
Malah nggak ngerti.